Hari ulang tahun Kota Jakarta selalu dimeriahkan dengan kehadiran Pekan Raya Jakarta.
Sama seperti tahun-tahun sebelumnya, PRJ selalu memberikan penawaran menarik bagi para pengunjung.
Arena Pekan Raya Jakarta tahun ini bertepatan dengan bulan puasa dan Hari Raya Idul Fitri.
Dimulai pada tanggal 10 Juni hingga 17 Juli, PRJ menghadirkan berbagai macam pilihan.
Berbeda dengan pameran pada umumnya, PRJ memberikan penawaran yang menggiurkan.
Berbagai macam promo hadiah hingga diskon besar-besaran yang menarik membuat para pengunjung rela mengantri.
Kayaknya sih harus kayak gitu sih. Harus kayak gitu. Seru-serunya kayak gitu sih. Kayaknya sih ini sampai panjang sampai belakang, kayak sampai malam sih nantinya. Ya sekalian jalan-jalan ya sekalian nyari diskon. Diskon ya. Kira-kira diskonnya tuh sampai berapa tuh? Ada yang 70,

Produk apa aja tuh, Tante?
Ya ini tadi produk, ya macam-macam alat-alat rumah tangga.